Lumpia dikenal sebagai salah satu makanan ringan atau camilan dengan cita rasa yang gurih.
Nama lumpia berasal dari bahasa Hokkien, yaitu lun atau lung yang berarti gulungan dan pia yang berarti kue.
Bangsa Tiongkok membawa resep lumpia ke sejumlah negara termasuk Indonesia saat melakukan perjalanan untuk berdagang.
Akulturasi budaya membuat varian lumpia menjadi kian beragam, menyesuaikan selera penikmatnya.
Lumpia ini kalau istilahnya kan spring rolls ya, spring itu adalah musim semi.
Rolls, ada gulungan. Jadi memang makanan ini di Tiongkok zaman dulu dinikmati saat musim semi.
Ini dibawa oleh berbagai suku dari Tiongkok ke Asia Tenggara.
Sehingga lumpia ini bisa ditemukan di seluruh negara di Asia Tenggara.
Kita bisa menemukan lumpia dengan mudah di sejumlah kawasan pesisir, salah satunya di Semarang.
Resep lumpia Semarang pertama kali diciptakan oleh seorang keturunan Tionghoa, Choa Taijo, yang menikah dengan pribumi asal Semarang, Ibu Wasih.
Hingga kini, resep perpaduan Tionghoa dan Indonesia terus diwariskan dari generasi ke generasi.
Toko Lumpia Semarang Mas Condro adalah salah satu penjual lumpia Semarang.
Yang merupakan keturunan langsung dari Choa Tai Joy.
Selain di Semarang, kedai ini juga ada di Jakarta.
Untuk mempertahankan cita rasa autentik lumpia Semarang, isian rebung dan bawang tunggal pun langsung didatangkan dari Semarang.
Terdapat juga dua pilihan menu lumpia Semarang Mas Condro, goreng dan basah.
Karena lumpia Semarang tuh khas banget sama rebungnya gitu ya.
Kalau lumpia Bogor mungkin ada, tapi isinya tuh banyak variasinya.
Satu potong lumpia Semarang dibanderol Rp14.000.
Lumpia disajikan dengan saus manis kental dari tepung kanji dan gula merah.
Ada juga tambahan acar timun, cabai rawit, dan bawang tunggal.
Pertama-tama itu bukan makan lumpianya dulu, tapi kunyah dulu bawang tunggalnya.
Ambil lumpianya.
Terus kasih bumbu manisnya.
Sama satu lagi.
Nyatu semua mulut.
Tidak jauh dari ibu kota, kita juga bisa menemukan lumpia Bogor yang juga terbilang legendaris.
mulai menjajakan dagangannya sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Lumpia ini berisi isian.
Potongan bengkuang, telur, ebi, dan tahu.
Rasanya campur-campur ya.
Ada bangkuang gitu.
Dia bukan dari rebung, tapi dari bangkuang.
Lumpia Semarang dan lumpia Bogor memiliki sejumlah perbedaan.
Lumpia Bogor, proses pengolahan isian lumpia ditumis menggunakan tungku arang.
Kulit lumpia juga dibiarkan tidak digoreng.
Lumpia Bogor dikelola secara turun-temurun hingga generasi ketiga.
Harga per porsi lumpia Bogor Rp15.000.
Nah, yang menjadi beda antara lumpia basah khas Bogor dengan lumpia yang lainnya adalah
Selain bahan-bahannya dan juga cara masak yang menggunakan arang adalah cara pengemasannya.
Karena memang harus dibungkus kayak gini dan dibikin seperti kotak ya, Pak.
diproduksi sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima lumpia jakarta juga tak kalah legendaris
Lumpia Jakarta juga tak kalah legendaris.
Jika dibandingkan dengan lumpia Semarang dan lumpia Bogor.
Lumpia Jakarta dijajakan dengan dua varian, goreng dan basah.
Isian lumpia Jakarta berupa potongan wortel, toge, tahu, daun bawang, udang, ayam, dan telur.
Dijamin mampu menggugah selera penikmatnya.
Apalagi ditambah dengan sambal kacang yang menjadi pelengkapnya.
Rasanya, flavornya tuh lain sama yang lainnya gitu.
Sama dan juga itu sambal kacangnya juga kan, nah itu yang lain.
Penasaran ingin mencoba rasa gurih lumpia Jakarta yang kini dikelola oleh generasi keempat pendiri Lumpia Jakarta ini?
Anda cukup membayar Rp13.000 saja per buahnya.
Sudah 3 jenis lumpia yang saya nikmati dan tiga-tiganya enak banget.
Tapi buat saya favoritnya adalah lumpia yang digoreng karena memang memberikan rasa renyah yang memberikan sensasi yang berbeda di dalam mulut.
Saatnya Anda mencoba lumpia, bisa jadi referensi untuk dinikmati sebagai snack atau mungkin juga makanan utama.
Sufini Tanjung, Fordanto Bimantoro, Jakarta.